Terima kasih, Mas.
Dok, gimana kondisinya Saskia?
Baik-baik saja, Pak Imam.
Maksud dokter, dia bisa segera pulang.
Sebaiknya 1-2 hari lagi.
Baiklah kalau begitu, saya tinggal dulu.
Gua mau pergi ke Jakarta beberapa hari.
Oh ya, satu lagi.
Lo jangan pernah masuk kamar gue.
Kalau lu sampai masuk kamar gua kepret lu.
Ibumu bilang kalau sampai Jakarta mau telepon kemari.
Nanti dia bertanya-tanya.
Sok kembalikan ke paman.
Bawel banget sih lu tua-tua.
Udah gue jalan dulu, lu jaga rumah.
Paman mohon kembalikan.
Lu tua-tua bawel ya.
Kembalikan HP-nya, Ardi.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Berikanlah petunjuk buat ponakan hamba ini.
Di bulan suci yang penuh maghfirah ini.
Semoga dia kembali ke jalan yang benar.
Saya mau minta maaf karena sudah menampar Mas waktu itu.
saya sudah salah
saya sudah menangis
Saya.
saya sudah menangis
saya sudah menangis
Sudah salah menilai Mas.
Nggak apa-apa, Saskia.
Tamparan kamu itu membuat perubahan besar dalam hidupku.
Bagaimana bisa sebuah tamparan
Bisa membuat perubahan yang besar pada seseorang.
Karena tamparan itu.
Membuat aku sadar.
Aku juga manusia biasa yang bisa melakukan kesalahan.
Tindakan aku juga bisa merugikan orang lain.
Mas Imam orang yang sangat baik.
Saskia, aku sangat mencintai kamu.
Saskia, kamu jangan berkata begitu.
Aku mencintai kamu.
Saat aku pertama kali.
Ketemu sama kamu.
Saskia, kamu juga mencintai aku, kan?
Aku mencintai kamu.
Aku mencintai kamu.
aku mencintai kamu
Saya kira pintunya kekunci.
Ya tadi kamu bilang kalau kamu mencintai aku.
Dan kamu suruh aku cium kamu.
Itu pasti tadi mimpi Julia.
Wanita yang ada dalam mimpi kamu.
Bagaimana kau dalam mimpi aku tadi?
Itu bukan kamu.
Ya semoga aja setelah ini.
Kamu bisa tidur lagi dan aku akan masuk.
Ke dalam mimpimu untuk mengusir perempuan itu.
Cukup, Julia. Cukup.
Lagian udah waktunya kamu untuk balik ke kamar kamu.
Tadi pasti mama marah banget.
Lagian juga aneh banget, Ibu.
Aku kan calon istri kamu, ngapain dia mesti marah?
Sudah larut malam.
Lagian nggak baik kamu ada di kamar laki-laki selarut ini.
Jangan lupa minum susu coklatnya ya, sayang.
Gak seharusnya kamu lakukan hal seperti tadi.
Hal seperti apa, Bu?
Hal seperti apa?
Gak pantas kamu mencium Imam dalam keadaan dia tidur.
Dan dalam keadaan pintu terbuka.
Itu bukan satu hal yang
Besar kan, Bu?
lagi pula dia
Tapi apa salahnya sih kamu menghormati bulan Ramadan?
Dan nggak pantas kan seorang wanita mencium laki-laki dalam keadaan tidur.
Dalam keadaan pintu terbuka.
Dan di depan ibu pula.
Bu, saya nggak tahu kalau ibu mau masuk.
Jadi maksud kamu setiap ibu mau masuk ke kamar Imam,
Ibu harus ketok-ketok pintu dulu dan minta izin sama kamu.
Udah deh, Bu.
Gak usah dibesar-besarkan lagi.
Bukan suami orang lain.
Atau suami ibu?
Eh, jaga ya mulut kamu.
Lagian kenapa sih?
Ibu nggak suka banget sama hubungan saya dan Imam.
Satu hal yang harus Ibu ingat.
Jadi saya berhak melakukan apa pun termasuk mencium dia.
Saya berpikir.
Bagaimana kalau sekembalinya kita
Dari Jakarta.
Kita membangun sebuah rumah sakit di atas lahan milik kakek.
Rumah sakit untuk orang miskin.
Ide yang bagus.
Buat kita yang mampu, kita bisa berobat ke Jakarta.
Tapi bagaimana dengan orang-orang miskin, kek?
Itu adalah hal yang sangat luar biasa.
Yang akan terjadi di desa ini, nak.
Dan itu adalah perbuatan yang sangat mulia.
Terima kasih, Kek. Ayo kita berangkat. Nanti keburu gelap.
Jalur 3.
Masuk yang kedua.
Ini alamat ini di mana?
Kira-kira jauh apa enggak?
Wah, ini sih lumayan jauh, Bu.
Bisa-bisa 1,5 jam.
nah idit kita
Ini naik taksi.
Kalau naik becak bisa nggak?
Di beca kalau Jakarta udah nggak ada tuh, Bu.
Sudah, makasih ya, Mas.
Nggak bisa naik becak.
Dan katanya jauh.
Selamat pagi, Saskia.
Selamat pagi, dokter.
Suster mengatakan kalau kamu merasakan sakit di bagian perut.
Iya, Dok, di bagian bawah perut saya.
Itu karena kamu dalam masalah besar.
Dan saya tahu kamu belum menikah.
Apa yang harus saya katakan pada Pak Imam?
Karena menurutnya kamu kekasihnya.
Tolong dok, jangan katakan apa-apa pada mereka.
Maaf, saya tidak pernah ikut campur.
Tapi rasanya kalau kamu sudah
Hidup bersama mereka. Sepantasnya mereka mengetahui hal ini.
Iya, tapi mereka nggak akan tahu apa-apa.
Tapi dia sangat mencintaimu.
Dan saya melihat dengan jelas di matanya.
Perempuan mana yang gak akan jatuh hati?
Dengan orang yang baik dan selembut dia, dok.
Ini buat kamu.
Terima kasih, Mas.
Dok, gimana kondisinya Saskia?
Baik-baik saja, Pak Imam.
Maksud dokter, dia bisa segera pulang.
Sebaiknya 1-2 hari lagi.
Baiklah kalau begitu, saya tinggal dulu.
Saya rencananya mau ngajak Saskia.
Keluar jalan-jalan sebentar.
Mau diajak ke mana?
Mumpung ada waktu, jadi saya ajak Saskia.
Baik, saya tinggal kalau begitu.
Kenapa Mas mau mengajak saya ke makam ayah Mas?
Setiap hari Jumat, kami biasanya ziarah ke makam ayah.
Dan aku hari ini mau berdoa dengan wanita yang sangat tulus mencintai sama aku.
Kenapa Mas begitu yakin?
Kalau saya bilang masalah.
Kamu itu adalah simbol cinta yang tulus yang sangat sejati.
Tolong jangan berkata seperti itu.
Jangan pernah menguji hati aku.
Karena dalam hati aku, semuanya ada cinta untuk kamu.
Saya harap saya nggak akan mengecewakan.
Sampai jumpa.